Rabu pagi warga sekitar TPU Cikadut Bandung yang biasa membantu menggotong jenazah pasien COVID-19 tak terlihat bekerja.
Mereka mengaku mogok kerja.
Aksi ini dilakukan untuk membantah pemberitaan media yang menyebut bahwa mereka memasang tarif hingga jutaan rupiah untuk memikul jenazah pasien COVID di TPU Cikadut.
Koordinator relawan di TPU Cikadut Fajar Ivana mengatakan, sejak mulai bekerja pada April 2020.
Mereka tidak mematok biaya kepada keluarga-keluarga yang menggunakan jasa mereka.
Bahkan, tidak jarang Fajar dan teman-temannya tidak mendapat apa-apa jika keluarga pasien yang meninggal tidak mampu.
Namun Fajar juga tidak membantah bahwa ada keluarga jenazah yang memberikan imbalan hingga jutaan rupiah.
Menurut Fajar, hal tersebut sesuai dengan risiko yang mereka tanggung, yaitu kemungkinan terpapar virus corona.
Saat memikul jenazah, mereka juga mengikuti standar Dinas Kesehatan dengan memakai APD lengkap.
Berhenti karena sekalian ingin dilegalkan juga oleh pemerintah bahwa kami itu di sini ada gitu.
Karena 11 bulan kami itu di sini tanpa ada bantuan dari siapa pun.
Pemerintah Kota Bandung mengatakan, berdasarkan peraturan, pada pemakaman biasanya,
Petugas tidak melayani pengangkatan jenazah sampai liang lahat.
Aturan ini sudah berlaku sejak sebelum pandemi.
Karena biasanya jenazah akan diangkat sendiri oleh keluarganya.
Namun untuk menyesuaikan dengan situasi sekarang, Pemkot Bandung akan merevisi aturan tersebut.
Ya, di TPU Cikadut, Kota Bandung ini, jarak dari tempat berhenti ambulan sampai dengan lahan pemakaman ini berjarak sekitar 300 meter.
Sehingga memang tidak heran jenazah diangkut dengan menggunakan jasa tukang pikul.
Pemkot juga mengetahui keberadaan para
Relawan di TPU Cikadut yang selama ini membantu keluarga-keluarga di pemakaman.
Tinggal memang ini bukan regulasi ya, tinggal komunikasi dengan warga tadi.
Nah, itu dimungkinkan mereka itu jadi PHL, pekerja harian lepas.
Berdasarkan data dari Pusat Informasi COVID-19 Kota Bandung, hingga Rabu 27 Januari,
Kasus konfirmasi positif COVID di Kota Bandung mencapai 8.633 kasus.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.